Tahun 2022 memasuki masa penghujungnya.
Banyak hal dan peristiwa yang terjadi sepanjang tahun yang menjadi sorotan publik termasuk warganet tanah air.
Laporan mengenai topik-topik yang paling banyak dicari oleh warganet Indonesia di mesin pencarian selama 2022 pun dirilis oleh Google Indonesia.
Di tahun ini pencarian seputar kesehatan masih terus mendominasi.
Topik-topik seputar menjaga kesehatan dan olahraga menjadi yang paling banyak dicari oleh warganet.
Kata kunci yang paling banyak dicari dari topik ini meliputi jenis-jenis olahraga, tempat olahraga terdekat, dan juga aplikasi pendukung olahraga.
Sementara itu, banyaknya bencana alam, tragedi, dan kabar duka yang terjadi selama 2020.
Juga menjadi sorotan warganet tanah air.
Tragedi Kanjuruhan, gempa dan kabar mengenai mendiang anak Ridwan Kamil Eril.
Menjadi beberapa topik peristiwa nasional yang paling banyak dicari tahun ini.
Kalau saya lihat dari tahun ke tahun memang masyarakat Indonesia itu semakin ingin belajar.
Karena kan juga tahun ini kan memang tahun yang penuh dengan suka dan duka ya, Mas ya.
Sukanya ada, dukanya pun juga sangatlah jelas dan nyata gitu. Tapi di balik itu.
Semua masyarakat Indonesia itu ingin belajar dan ingin memahami kenapa terjadi.
Kenapa ada fenomena sesuatu hal, bagaimana kabar terbarunya, dan selalu mencari kabar yang terbaru dan terakurat.
Dari kategori tokoh, Ferdy Sambo menjadi salah satu nama yang paling banyak dicari terkait dengan peristiwa pembunuhan Brigadir Yosua.
Namun pencarian kategori tokoh tahun ini lebih didominasi oleh para konten kreator di media sosial.
Para konten kreator yang membuat konten-konten.
Video sederhana kehidupan sehari-hari masuk jajaran puncak pencarian.
Beberapa di antaranya adalah Bunda Corla, JJ, Farel Prayoga, Kak Jill, dan Grace Tahir.
Saya juga bingung ya, soalnya saya juga tidak expect ada terjadi hal ini ya.
Jadi artinya saya harus menunjukkan satu ekspresi yang juga bisa bangun orang lain, membantu orang lain juga.
Kalau kamu suatu kerja hard work, do it.
Kalau kamu cuma mikir-mikir, worry, atau apa-apa, atau hope, atau dream,
Di tahun ini untuk pertama kalinya ada tiga musisi Indonesia yang masuk ke dalam pencarian trending global.
Mereka adalah Farel Prayoga.
Dan juga Denny Caknan.
Ketiganya sukses mendapat perhatian publik dunia.
Meskipun karya yang mereka bawa bernuansa lokal Indonesia.
Untuk pertama kalinya bahwa tiga musisi Indonesia masuk ke dalam salah satu pencarian yang paling trending di global.
Di Google, di global, di seluruh dunia.
Yaitu ada Verrell Prayoga, ada Keisha Levronka, dan juga ada Denny Caknan.
Yang saya rasa genrenya juga sangatlah hiperlokal ya, Mas.
jadi turut banget

Tapi selain musisi pun juga ada tempat, Mas.
Jadi Tanah Lot menjadi salah satu tempat pemandangan yang paling banyak, salah satu yang menjadi trending ya pencariannya di Google Maps di seluruh dunia.
Pihak Google Indonesia menyimpulkan, karakteristik warganet Indonesia yang terlihat dari pencarian kata kunci tahun ini.
Menggambarkan masyarakat yang semakin ingin belajar.
Meskipun banyak kabar duka, namun banyak juga prestasi yang ditorehkan oleh anak bangsa.
Akbar Rizky, Andika Marianto, Jakarta.